Ketua DPR Setya Novanto mangkir untuk kedua kali dari panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Setia berdalih tidak dapat menghadiri panggilan KPK karena statusnya sebagai anggota dewan.
Harus mendapat izin Presiden Joko Widodo untuk bisa diperiksa KPK.
Ketua DPR Setya Novanto kembali mangkir saat dipanggil KPK kedua kalinya.
Untuk diperiksa sebagai saksi atas tersangka Anang Sugiana dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Saat panggilan pertama, Setia mangkir, beralasan menjalankan tugas kedinasan.
Kini, Setia kembali mangkir dengan mengirimkan surat dari DPR.
Ia berdalih KPK tidak bisa memeriksa tanpa izin dari Presiden Joko Widodo.
Dalam surat yang dikirim Setjen DPR, Setya berdalih keputusan MK soal UU MD3 pasal 245 ayat 1.
Menyatakan pemanggilan dan permintaan keterangan dari anggota dewan.
Harus mendapat izin tertulis dari Presiden.
Sekretaris Jenderal DPR mengakui telah menandatangani surat penolakan hadir Setia.
Atas rekomendasi Badan Keahlian DPR.
Menurutnya, permintaan penolakan untuk hadir sebagai saksi di KPK baru terjadi pertama kali.
Ada surat KPK dan Pak Ketua tidak bisa hadir.
Karena apa? Saya bilang karena ada putusan MK yang menyatakan demikian.
selesai kita buat suratnya saya sekirimin sudah nggak ada masalah sudah itu aja
itu putusan mk
itu putusan mk
itu putusan mk
itu putusan mk
itu putusan mk
itu putusan mk
itu putusan mk
itu putusan mk
itu putusan mk
Itu putus.
itu putusan mk
itu putusan mk
Pakar hukum tata negara menegaskan KPK tidak perlu menunggu izin presiden untuk memeriksa Setya Novanto.
Pasalnya, korupsi merupakan tindak pidana khusus yang tidak diatur oleh putusan MK.
Tindakan Setia berlindung di balik institusi kedewanan mencerminkan sikapnya sengaja menghindari kewajiban sebagai warga negara.
Sebagai ketua DPR, Setia semestinya memberikan contoh mematuhi hukum.
Apa yang dilakukan oleh Kesekjenan DPR menurut saya keliru.
Yang namanya perizinan itu baik sebelum maupun sesudah putusan MK itu tidak dibutuhkan untuk tindak pidana khusus.
Dan kita tahu bahwa yang namanya korupsi tindak pidana khusus.
Yang kedua, menurut saya kan ini kan pemeriksaan.
Seharusnya kan sebagai warga negara, Ketua DPR memberikan contoh yang baik.
Memberikan ada yang namanya moral obligation ya.
Kalaupun ini misalnya dianggap bahwa ada izin.
dan kita tahu bahwa ini adalah izin
Izin itu tidak perlu ya, maka kewajiban moralitas bagi pejabat publik adalah datang ke KPK untuk memberikan keterangan.
Selama ini anggota dewan yang dipanggil KPK bersedia memenuhi panggilan sebagai saksi maupun tersangka.
Kini hanya Setia Novanto yang bersikukuh menolak hadir diperiksa sebelum KPK mengantongi izin tertulis dari Presiden.
Ya, dua kali dipanggil KPK sebagai saksi kasus korupsi proyek KTP elektronik.
Dua kali itu pula Setia Novanto mangkir.
Setia Novanto bahkan berkirim surat ke KPK yang intinya meminta KPK mengurus izin dari Presiden jika ingin memanggil dirinya.
Di sisi lain, kuasa hukum Setia Novanto saat ini sedang rajin melaporkan sejumlah akun di media sosial.
Yang membuat meme satir terkait Setia Novanto ke polisi.
Baik, untuk membahas topik tersebut malam hari ini sudah bersama saya.
Arief Maulana, pengacara publik dari LBH Jakarta.
Arief, terima kasih sudah hadir di Prime News.
Kemudian ada Profesor Juanda, Akademisi Hukum Tata Negara Universitas Bengkulu.
Kami masih menantikan nanti pengacara Setia Novanto yang akan bergabung dari luar studio.
Dan juga juru bicara KPK Febri Diansyah juga dari luar studio.
Saya mulai terlebih dahulu dari Prof. Juanda karena yang menarik hari ini pernyataan dari KPK begitu mengatakan.
Bahwa pemanggilan kedua ini Setia Novanto kali ini mengirimkan surat bukan alasan seperti biasanya.
Misalnya melaksanakan tugas negara, sedang sakit, beberapa kali kan seperti itu.
Tapi yang kali ini menyatakan jika ingin memeriksa dirinya maka harus ada izin dari presiden.
Secara peraturan perundangan yang lebih detail itu seperti apa sih?
Apakah memang untuk memeriksa Ketua DPR RI harus dengan izin presiden?
Ya, terima kasih.
Kalau kita berpedoman pada Undang-Undang MD3 yang kita kenal, itu jelas dalam pasal 245, baik ayat 1, ayat 2, ayat 3 itu sudah jelas.
Di sana sebenarnya ada beberapa hal yang perlu dipahami adalah pertama, untuk pemanggilan.
Dan pemeriksaan seseorang, saya menafsirkan di situ adalah seseorang itu adalah anggota DPR.
Karena Undang-Undang MD 3 ini ya.
Itu sebagai tersangka.
Yang di pasal 245 ya?
Jadi pemeriksaan terhadap ya anggota dalam rangka penyidikan.
Penyidikan terhadap anggota DPR.
Artinya penyidikan ini dihubungkan dengan anggota DPR, di situ saya menafsirkan dan siapa pun orang hukum pasti tersangka.
Bukan sebagai saksi.
Sebentar saya garis bawah dulu.
Jadi pasal 245 ini mengatur pemanggilan sebagai tersangka ya.
Nah, itu adalah perlu memang bahasanya ya, baik sebelum di amandemen melalui putusan MK.
Itu adalah persetujuan presiden.
Sebenarnya ada yang menafsirkan izin presiden.
Nah, oke lah.
Bisa diartikan sama.
Walaupun masih debatable nih, izin dan persetujuan ya.
Ya, artinya kalau tidak disetujui tidak diizinkan.
Kalau tidak diizin tentu tidak disetujui.
Tapi sekali lagi kalau statusnya tersangka ya.
Terus ayat keduanya sebenarnya adalah itu tidak perlu menunggu izin kalau sudah berapa hari.
Ya, itu perlu kita pahami dulu.
Nah, kemudian ayat 3-nya jelas ada pengecualian.
Pengecualiannya adalah salah satunya adalah satu.
Adalah tindak pidana kejahatan yang ancaman pidananya adalah hukuman mati seumur hidup.
Kemudian kejahatan kemanusiaan dan keamanan negara.
Dan yang keempat ada di situ.
Atau tindak pidana khusus.
Nah, itu tidak perlu izin.
Terhadap anggota DPR.
Nah, oleh karena itu berarti pertanyaannya tadi sudah disampaikan sebenarnya oleh Refly Harun.
Bahwa tindak pidana korupsi ini di dalam ilmu hukum jelas masuk ke dalam tindak pidana khusus.
Nah, ini sebenarnya sudah clear.
Tidak perlu lagi.
Sangat jelas ya.
Sudah sangat jelas.
Oleh karena itu saya melihat.
Jadi nggak usah lihat lagi itu apakah sebagai tersangka atau sebagai saksi.
Apakah 30 hari cukup dikunci di ayat 3?
Nah, kalau memang itu juga masih mengatakan bahwa korupsi ini bukan tindak pidana khusus.
Begitu ilmunya sudah tinggi, kawan-kawan ini.
Ya mungkin perlu kita tambahkan.
Bahwa yang saya baca dan saya dengar di dalam hal.
Bahwa Pak Setya Novanto itu menolak.
Ya, tidak memenuhi panggilan KPK.
Itu karena saksian untuk terdakwa atau tersangka.
Karena di
ASS.
ASS.

Saya baca itu di
Pasal.
2 ayat 1.
Pasal 3. Yang artinya?
yang anggaman korupsi
Tindak korupsi.
Dan di situ ancamannya salah satunya seumur hidup.
Itu juga memperkuat bahwa ini pengecualian.
Berarti dalam konteks ayat 3 yang pertama yang ancaman pidananya bisa ada seumur.
Masuk lagi di situ.
masuk lagi disitu
Jadi pasal 245 ini nggak berlaku untuk itu.
Ada persetujuan presiden atau izin presiden ini. Nah, Apalagi
Pemanggilan-pemanggilan sebelumnya. Oleh karena itu.
Saya pikir ini adalah.
Strategi pengacara saya kira.
Mohon maaf ya, strategi pengacara.
Bukan mereka tidak tahu saya kira.
Mungkin strategi pengacara.
Untuk apa, Pak? Ya untuk.
Memperpanjang waktu saja.
Pak Setia itu masih
Bebas untuk Karena.
Paling tidak dampaknya memang sampai sekarang.
KPK juga akhirnya mengatakan.
Mempelajari terlebih dahulu begitu, Mas Arief.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Lihat terlebih dahulu aturan.
Perundangan di Undang-Undang MD 3 terutama.
Begitu yang tadi sempat diulas oleh.
Profesor Juanda berikut ini.
Pasal ini memang kemudian.
Penegak hukum yang ingin.
Anggota DPR RI.
Harus mendapatkan izin dari presiden.
Tapi aturannya berikut ini.
kita memang sengaja garis bawahi pasal dua ratus empat puluh
Di sini disebutkan kewajiban.
Meminta persetujuan tertulis kepada Presiden.
Untuk memeriksa anggota DPR yang
Diduga melakukan tindak pidana.
Tidak berlaku apabila anggota DPR.
Di huruf A-nya.
Tertangkap tangan melakukan.
Tindak pidana tertangkap tangan.
Jadi biasanya kalau kita sering lihat.
Tentang OTT begitu ya, operasi tangkap tangan.
Maka tidak perlu lagi.
Pakai izin presiden, namanya juga tertangkap tangan.
Begitu kan. Kemudian huruf B-nya.
Disangka melakukan tindak.
Pidana kejahatan yang diancam dengan pidana.
Mati atau pidana penjara.
Seumur hidup atau tindak pidana kejahatan.
Terhadap kemanusiaan dan.
Keamanan negara berdasarkan bukti permulaan.
Yang cukup. Ini seperti yang diulas.
Juga tadi oleh Profesor Juanda.
Jadi ada anggota DPR itu.
Jika melakukan tindak pidana mati.
Tindak pidana yang ancaman hukumannya adalah.
Pidana mati, pidana penjara seumur hidup.
Dan seperti yang Anda lihat di layar televisi ini.
Maka tidak perlu lagi.
Meminta izin kepada presiden.
Sedangkan huruf C-nya disebutkan.
Tindak pidana khusus. Jadi izin.
Presiden tidak perlu diperlukan lagi.
Tidak diperlukan lagi oleh.
Penegak hukum.
Jika anggota DPR tersebut.
Disangka melakukan tindak pidana khusus.
Dan tindak pidana khusus ini.
Tindak pidana korupsi.
Memang masuk disebutkan di situ.
Dan kata-katanya sekali lagi ini disangka.
Artinya sebagai tersangka.
Jika pemanggilan yang kedua kalinya.
Yang tidak dihadiri oleh.
Setia Novanto hari ini adalah.
Pemanggilan sebagai saksi begitu ya Mas Arief ya.
Kalau Mas Arief mencatatnya seperti apa, Mas Arief?
Sebelum-sebelumnya kita juga tahu.
Seperti yang disampaikan oleh jurubicara KPK.
Bang Febri Diansyah begitu mengatakan.
Sebelum-sebelumnya juga beberapa kali.
Hadir begitu panggilan dari.
Untuk memberikan keterangan.
Dan sebagai saksi posisinya seperti itu.
Anda melihat apa yang sedang
Dilakukan oleh Setia Novanto ini menurut Anda?
Kalau menurut saya yang pertama adalah.
Ini adalah bagian dari.
Usaha, barangkali seperti itu ya.
Setia Novanto untuk menghindar.
Dari proses hukum.
Yang kita melihat.
Arahnya memang semakin dekat.
Kepada dugaan dari.
KPK bahwa memang.
Pak Setia Novanto itu terlibat.
Saya melihat memang.
Alasan yang dikemukakan oleh Setia Novanto.
Melalui ini ya.
Sekretariat DPR, saya pikir.
Dalam surat yang Dalam surat yang dikirimkan.
Itu tidak tepat.
Saya pikir ketika membaca.
Undang-undang itu mestinya membaca.
Dengan secara sistematik.
Ya, tidak hanya parsial.
Dan nampaknya sekretariat.
Mengemukakan Padahal ini undang-undang MD3 ya, dan di mana DPR itu adalah legislator ya.
Dan ini adalah undang-undangnya.
DPR sendiri yang membuat.
DPR sendiri, tapi kemudian tidak bisa.
Membaca dengan tepat.
Di pasal 245 ayat 3.
Seperti yang disampaikan.
Profesor Juanda tadi sudah sangat tepat.
Bahwa untuk kasus.
Tindak pidana khusus.
Dan untuk kasus tindak pidana korupsi.
Kejahatan yang luar biasa.
Yang menjadi perhatian khusus.
Saya pikir ini tidak perlu.
Dan kita tahu bahwa memang.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang pada saat itu.
Dari MKD ke presiden ya.
MD3 khususnya pasal 245 ayat 1.
Dari MKD ke presiden.
Untuk mempermudah proses.
Pemeriksaan anggota DPR.
Kasus, khususnya tindak pidana.
Khusus seperti korupsi.
Semangatnya justru mempermudah.
Begitu ya, bagi penegak hukum untuk melakukan pemeriksaan.
Dan saya kira ini juga, Mas.
Sebelumnya Pak Setio Novanto.
Dalam proses persidangan.
Di akhir-akhir ini kemudian memilih untuk.
Dengan tidak hadir.
Dan saya pikir ini contoh buruk.
Betapa pejabat publik.
Sekelas ketua DPR.
Itu tidak mau patuh terhadap.
Sebagai aparat penegak hukum.
Kalau disebutkan sebelumnya kan ada tugas negara.
Kemudian sebelumnya lagi malah soal sakit.
Dan lain sebagainya. Menurut Anda itu
Apakah sudah terlalu banyak alasan?
Sehingga saat ini kemudian menggunakan.
Alasan aturan hukum yang mungkin.
Dari Anda sebutkan tadi mungkin kurang cermat.
Membaca aturan yang berlaku.
Saya kira ini bagian dari manuver yang seperti saya katakan.
Dari sisi publik, dari sisi masyarakat.
Masyarakat pasti bertanya-tanya.
Pejabat publik bisa beralasan seperti itu.
Bisa menggunakan banyak argumentasi hukum untuk berkelit.
tapi untuk masyarakat kecil sulit sekali ya

Sulit sekali kemudian untuk lepas dari jerat hukum.
Dan di KUHAP sendiri sebetulnya.
Memberikan kewenangan kepada aparat penegak hukum.
Untuk mengancam saksi yang tidak mau hadir.
Itu untuk kemudian diancam hukuman pidana.
Bahkan oh bisa, jadi saksi pun bisa.
Saksi yang tidak mau hadir.
Itu juga bisa diancam hukuman pidana dalam KUHAP.
Jadi pandangan selama ini kalau disebutkan saksi.
Ini bukan tersangka loh, ini panggilan terhadap saksi loh.
Bisa diancam hukuman itu salah betul. Jadi.
saksi yang tidak mau hadir itu juga bisa di ancam hukuman pidana dalam kuhab
Tidak kooperatif. Tidak kooperatif.
Maka bisa diancam hukuman pidana ya?
Apa aturannya mengatur soal itu?
Di dalam KUHAP ada ketentuan bahwa saksi yang kemudian tidak.
Meskipun sudah dipanggil secara patut.
Dan tidak kemudian tidak mau hadir.
Itu bisa diupayakan upaya paksa dari aparat penegak hukum.
Oke, baik. Tapi yang menarik adalah ketika.

Surat yang dikirimkan ini resmi dari DPR.
Ada tanda tangan Sekjen DPR.
Mengapa kemudian kalau peraturan ini memang salah tafsir dari pihak Setia Novanto saja?
Maka DPR bisa meloloskan seperti itu.
Kita lihat pernyataan terlebih dahulu dari Sekjen DPR Damayanti berikut ini.
Ada surat KPK dan Pak Ketua tidak bisa hadir.
Karena apa? Saya bilang karena ada putusan MK yang menyatakan demikian.
Selesai kita buat suratnya, saya kirimin, sudah nggak ada masalah. Udah.
Aja.
Bagaimana Prof Juanda melihatnya, Prof Juanda?
Itu PLT ya, PLT Sekjen ya.
Yang mengatakan bahwa ada putusan MK.
Saya bertanya putusan MK yang mana yang mengatakan bahwa.
Tidak perlunya izin itu.
Ya. Nah, ini keliru ini.
Nah, ini kelihatan bahwa
Jen PLT kita ini tidak menguasai.
Aturan. Dan saya kira ini ya kesan saya bahwa beliau ini asal terima perintah saja dari.
Dari pimpinan DPR. Mungkin saja begitu kan.
Jadi ada dua kemungkinan, misalnya satu bahwa memang tidak menguasai aturan perundangan.
Begitu ya? Atau memang sengaja ini agar lolos dulu saja suratnya begitu ya?
Ya, saya kira dua-duanya bisa kita duga bahwa pertama memang tidak menguasai.
Begitu banyaknya tugas beliau di Kesekjenan.
Atau memang sudah tahu, soalnya begini.
Salah besar bahwa kalau mengatakan bahwa sudah ada putusan MK.
Pertanyaan kita, putusan MK yang mana yang mengatakan harus izin presiden?
Izin presiden itu benar putusan MK itu yang dimaksud itu di pasal 245 ayat 1.
Ya, tetapi beliau tidak membaca di pasal 245 ayat 3 tentang tindak pidana khusus.
Kan lucu itu.
Nah, oleh karena itu kalau begini cara bernegara, cara berpikirnya seorang pejabat.
Saya kira ini memang wajar bahwa negara ini sudah diambang keruntuhan dalam.
Wibawa hukumnya.
Wibawa hukum.
Di bawah hukumnya. Ya kan ini kan tadi sudah dijelaskan oleh kawan Mas Arief tadi bahwa.
Apa memang ini seolah-olah kita kan tidak tahu aturan dan kemudian memang
Seolah-olah pejabat siapa nih Pak Ketua kita ini sebagai seorang pejabat tidak mau mematuhi aturan.
Dan ingat pasal 81.
Di dalam pasal 81 Undang-Undang MD3 itu kewajiban anggota DPR salah satunya adalah.
Melaksanakan undang-undang dan mentaati peraturan perundangan.
Nah, salah satu dalam konteks sebagai saksi.
Ataupun sebagai apa pun dipanggil oleh penegak hukum dalam hal ini KPK.
Itu adalah bagian dari.
Cerminan dan pentaatan terhadap undang-undang.
Undang-undang mengatur bahwa seorang saksi harus datang misalnya.
Nah, ini kan sudah jelas tidak tahu.
Tapi kan kemudian kalau kita lihat respon KPK hari ini akan mempelajari surat tersebut.
Begitu kan. Nah, padahal menurut Anda ini sudah clear tidak aturan perundangan ini?
Kalau menurut saya sudah sangat jelas dan tegas.
Bahkan polemik ini sebetulnya sudah muncul.
Itu sejak putusan Mahkamah Konstitusi nomor 76 ya garing PUU.
Yang mana mengubah izin dari MKD ke presiden.
Pada saat itu ada polemik lah untuk kemudian mendiskusikan putusan ini.
Di suatu kesempatan Ketua Mahkamah Konstitusi, saya masih mencatat.
Mengatakan bahwa putusan ini sudah sangat jelas.
Jangan kemudian dibelokkan.
Di pasal 245 ayat 3 itu membuka peluang tanpa perlu izin presiden sebagaimana putusan MK.
Ya, seorang anggota DPR ya bisa kemudian diperiksa langsung.
Saya pikir itu sudah sangat tegas.
Jadi sebenarnya juga tidak ada alasan bagi KPK kemudian berlama-lama lagi melakukan pemanggilan ketiga.
Kalau misalnya konteksnya masih sebagai saksi begitu ya.
Ya, saya pikir ketika dipanggil sebagai saksi.
Ya, KPK mungkin masih.
Ini kewenangan KPK ya sepenuhnya ya.
Kalau saksi mau tersangka.
Sebenarnya kalau KPK mau menggunakan panggil paksa, udah bisa itu.
Itu bisa dilakukan.
Iya, bisa dilakukan.
Nah itu yang kita tanyakan.
Makanya KPK kan kalau melihat statement atau pernyataan KPK hari ini.
Jurubicara KPK hari ini.
Ada surat dari pihak DPR terkait dengan Setia Novanto.
KPK akan mempelajari.
Yang disampaikan oleh Febri Diansyah.
apakah tidak ada
Tidak perlu KPK melakukan itu.
Karena aturan perundangannya sudah jelas.
Nah, jadi begini.
Mungkin yang dimaksud oleh KPK untuk mempelajari ini.
Argumentasi dari pemanggilan pertama kedua itu.
Patut dan layak atau tidak.
Ketika patut dan layak.
Maka dia tidak terkena untuk pemanggilan paksa.
Tetapi ketika misalnya tidak patut dan tidak layak.
Panggilan pertama alasan tidak layak.
Panggilan kedua misalnya juga tidak patut.
Maka di situlah ketentuan yang berlaku bahwa.
Pemanggilan kedua dengan alasan itu tadi.
Harus meminta izin presiden.
Pemanggilan pertama alasan urusan negara.
Itu kan jelas.
Sudah jelas itu tidak boleh ditafsirkan.
Nah, jelas tidak layak itu.
Alasan itu kan.
Tapi saya tidak tahu bahwa.
Alasan yang pertama dulu.
Kalau kedua ini jelas tidak patut saya kira.
Karena sudah jelas di dalam pasal tadi.
Bahwa itu pengecualiannya.
Itu tindak pidana khusus.
Nah, oleh karena itu saya kira.
Apakah memang harus dipanggil paksa oleh KPK?
Karena memang juga.
Demi untuk kewibawaan seorang pejabat negara.
Perlu juga dipertimbangkan.
Tapi paling tidak.
Ini adalah besok atau lusa mungkin.
Ada perubahan dari Pak Setya Novanto.
Untuk datang sendiri mungkin begitu.
Kalau saran dari LBH Jakarta sendiri.
Kepada KPK bagaimana?
Apakah perlu berlama lama mengkaji?
Tentang aturan ini atau tidak?
Bolanya masih di KPK kemudian.
Bolehlah kita mengkritisi surat tersebut.
KPK yang juga.
Juga punya kewenangan.
Untuk melakukan pemanggilan selanjutnya.
Begitu Bang Arief.
Saya kira saran pertama.
Yang harus disampaikan.
Ditujukan kepada Pak Setya Novanto.
Sebagai ketua DPR.
Karena dia ini wakil rakyat.
Dan pimpinan tertinggi DPR.
Tunduk dan patuh pada undang-undang.
Ini negara hukum.
Negaranya Pak Setya Novanto sendiri ya.
Jadi dia harus memberikan contoh.
Kepada masyarakat Indonesia.
Bahwa pejabat publik pun.
Sama di depan hukum.
Jadi dia harus hadir.
Memenuhi panggilan KPK.
Kemudian banyak manuver.
Banyak alasan dan lain sebagainya.
Dan untuk KPK saya pikir ini.
Ini tantangan untuk KPK.
Dan keberanian KPK untuk kemudian.
Melakukan upaya paksa.
Bahkan kemudian mempidanakan Pak Setya Novanto.
Ketika dipanggil sebagai saksi tidak hadir.
Padahal sudah mendapatkan panggilan yang patut.
Sebagaimana pasal 244 KUHAP ya.
Mempidanakan itu bisa diterapkannya bagaimana sih?
Mempidanakan seorang saksi yang dipanggil.
Tapi tidak ini bagaimana?
Apakah ada berapa panggilan?
Kemudian tidak datang.
Karena yang kita tahu kan.
Hanya panggilan pemanggilan dengan paksa.
Batas kewajaran itu dua kali dipanggil.
Sebagaimana Pak Juanda sampaikan.
Ketika itu sudah dipanggil 3 hari sebelum.
Sebagaimana panggilan kepada Pak Setya Novanto.
Itu di tanggal 30 ya.
Kalau tidak salah.
Dan tanggal 6 hari ini.
Tapi kemudian tidak hadir dengan alasan.
Aturan tadi disebutkan menggunakan aturan.
Aturan yang tadi dan sebelumnya ada tugas negara.
Saya pikir ketika itu memang masih bisa dipertimbangkan.
Tapi kemudian kalau alasannya.
Sudah tidak sesuai dengan koridor hukum.
Saya pikir kewenangan KPK ini bisa digunakan.
Bisa dimaksimalkan untuk mempercepat proses.
Jadi tidak tergantung panggilan berapa kali.
Baru kemudian menilai seorang saksi itu.
Tidak kooperatif untuk sebuah penegakan hukum misalnya.
Jadi tidak menjadi ukuran.
Biasanya diberikan kesempatan.
Pidananya itu berupa apa, Mas Arief?
Sayangnya di KUHAP.
Memang untuk saksi ancaman hukumannya ringan.
9 bulan pidana penjara.
Tapi Oh, bisa langsung pidana penjara itu ya?
Jangan dilihat dari jumlah bulannya.
Atau ancaman hukumannya.
Tapi dilihat dari semangatnya.
Bahwa saksi itu sangat diperlukan.
Membuka tabir fakta.
Peristiwa tindak pidana.
Dan itu sangat membantu aparat penegak hukum.
Untuk mendapatkan keadilan material.
Dalam kasus ini.
Ini adalah kasus korupsi.
Yang berkaitan dengan hajat hidup orang banyak.
Makanya masuk pidana khusus.
Iya, menjadi perhatian masyarakat luas.
Putusan terhadap perkara ini.
Jika kemudian Setia Novanto sebagai saksi.
Dipanggil beberapa kali tidak hadir.
Tapi ini kondisinya berbeda.
Dengan justru apa yang dilaporkan.
Dalam hal ini.
Pihak Setia Novanto sebagai pelapor.
Terkait dengan meme.
Satir yang beredar.
Oleh warga netizen begitu yang.
Yang mengkritisi tentang Setia Novanto.
Ketika meme banyak beredar.
Maka mereka kemudian mulai diproses.
Hukum oleh kepolisian.
kita akan mengulas itu lebih lanjut
Setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.
Dan melalui tentunya.
Sekjen DPR ya.
Sebuah norma hukum yang salah.
Norma hukum yang salah.
Memang dia tahu bahwa.
Ada putusan MK.
bahasanya begitu ya dalam nomor ini
Presiden. Tetapi dalam hal ini.
Dia tadi sudah.
Dikatakan oleh si Arief untuk.
Produk hukum atau peraturan.
Perundang-undangan itu harus.
Komprehensif. Di samping memang.
Juga komprehensif. Jadi harus.
Dilihat dari A.
Sampai Z. Dari
Pasal 1 sampai pasal.
Penutup. Nah, dari
Ayat sekian sampai ke
Sekian ayat sekian misalnya. Yang
Berkaitan dengan satu materi. Nah,
Mengambil hanya pasal 1 aja mungkin ya. Iya.
Ya, ini yang disayangkan.
Nah, oleh karena itu sekelas.
Katakanlah dalam hal ini.
Masuk di akal sehat saya mereka.
Tidak tahu bahwa aturan itu.
Atau memang lagi.
Lupa membaca pasal.
Pasal dan ayat selanjutnya.
Nah, oleh karena itu.
Saya kira ini di.
Di semester 3 sudah bisa membaca.
Tidak harus terlalu.
Menjelimet itu. Tidak perlu ada.
Tafsir ataupun pemahaman.
Yang lebih. Sebab memang ada di dalam.
Itu bahwa sebuah.
Norma itu bisa ditafsirkan.
Tidak jelas. Ya, kemudian.
Memang kalau mau menafsirkan.
Ada teknik dan.
Cara menafsirkan. Artinya.
Kalau sudah jelas tidak perlu.
Ditafsirkan lagi. Ini kan sudah.
Indra tadi sendiri sudah membaca.
Siapa pun membaca bahwa ayat 3 itu.
Oleh karena
Tapi tidak ada peluang bahwa tindak.
Pidana khusus itu korupsi itu.
Tidak masuk tindak pidana khusus.
Maksudnya ada perdebatan di situ? Oh tidak.
Tidak ada celah di situ ya? Saya kira dalam
Hukum pidana itu.
Kalau dulu dikenal azas.
Hukum pidana misalnya mata kuliah itu.
Udah jelas bahwa korupsi.
Misalnya, kemudian tidak pidana.
Ekonomi, kemudian termasuk.
Tindak pidana yang khusus lain itu.
Termasuk tindak pidana khusus.
Ya kenapa misalnya.
Dimasukkan bahwa tindak pidana umum.
Tapi kalau baik, tapi kalau.
Kemudian urusannya dengan.
Kesetjenan DPR begitu ya. Tadi kan.
Ada putusan MK dan lain sebagainya.
Terkesan mau mengatakan bahwa.
Saya juga tidak tahu begitu.
Artinya ada kesalahan administratif.
Kalau misalnya itu pun soal administratif.
Apa yang perlu disorot dari sini, Prof?
Apakah kemudian perlu ada
Sanksi apa misalnya yang patut diterapkan juga?
Agar tidak menjadi.
Sanksinya sanksi terhadap.
Ini kan ditantang oleh PLT.
Maka saya kira pertama.
Ya, dari masyarakat yang.
Jelas mengatakan bahwa.
Apa yang dilakukan oleh.
Apa yang dikatakan oleh Sekjen.
PLT tadi itu salah besar.
Yang kedua, ini.
Kelihatan sekali bahwa.
Di sekian DPR itu.
Kalau memang ada biro hukumnya.
Itu tidak teliti.
Nah, oleh karena itu ini adalah.
Bertentangan dengan azas-azas penyelenggaraan.
Pemerintahan yang baik.
Asas penyelenggaraan pemerintah yang baik itu adalah.
Azas kecermatan di situ ada.
Ini yang saya lihat bahwa dari apa yang
Ibu siapa tadi?
Damayanti tadi.
Tapi DPR ini kan memang.
Legislator ya, undang-undang semua.
Juga berasal dari sana, walaupun tentu saja.
Dengan pemerintah kan. Tetapi kan.
Pusatnya di sana, ketok palunya di situ.
Di DPR, di paripurna begitu.
Kalau Anda melihat ini lebih kepada ketidakcermatan.
Atau bagaimana sih? Kok bisa sampai?
Aturan yang sudah sangat jelas disepakati kita.
Semua di sini bahwa itu memang sudah clear.
Sangat jelas sekali. Kok bisa lolos?
Menurut Anda ini apa yang Anda baca?
Begitu Mas Arief.
Kalau saya melihat barangkali.
Sama dengan Pak Profesor Juanda.
Tadi sampaikan bahwa ini bentuk.
Ketidakcermatan. Hanya ketidakcermatan.
Kehati-hatian dan mungkin.
Yang kemudian mengatasnamakan.
DPR yang kemudian pelaksanaannya.
Oleh Sekretariat DPR.
Secara kelembagaan, meskipun ini dari
Sekretariat, tapi ini mengatasnamakan.
Dewan Perwakilan Rakyat.
Jadi lembaga negara.
Pemanggilan saksi Setia Novanto.
Saya pikir ketika.
Ini mengatasnamakan lembaga ini adalah.
Secara garis besar kalau melihat apa yang dilakukan oleh.
Setia Novanto Anda sebut tadi manuver, banyak jalan berliku.
Tentang dirinya jika dipanggil.
Begitu ya oleh KPK.
Atau penegak hukum begitu.
Tetapi di sisi lain begitu kita tahu juga.
Yang sedang berkembang saat ini, kita juga tadi.
Dari pihak Setia Novanto melalui
Kuasa hukumnya banyak melaporkan juga.
Akun-akun media sosial.
Meme, satir begitu.
Terkait dengan Setia Novanto.
Lbh Jakarta melihatnya seperti apa ini?
Banyak pelaporan-pelaporan terhadap.
Ya, banyak yang menyebut juga ini kritik.
Terhadap Setia Novanto.
Tapi di sisi lain juga masalah hukum undang undang ITE.
Ada di situ bisa diterapkan dan ini.
Adalah delik aduan menurut polisi. Bagaimana Anda melihat ini?
Pertama, kami melihat bahwa.
Apa yang disampaikan.
itu adalah bentuk kritik

Bentuk kritik.
Ya, dan saya kira itu adalah kritik.
Yang saat ini sarananya sangat terbuka.
Melalui media internet dan media sosial.
Dan yang penting.
Untuk saya katakan juga adalah.
Ini adalah bagian dari kontrol sosial.
Berbagai persoalan kebangsaan.
Persoalan hukum, sosial.
Politik sekarang ini diamati.
Oleh masyarakat melalui media sosial.
Dan salah satu sarana ekspresi.
Masyarakat untuk mengontrol itu adalah.
Menyampaikan dengan.
Meme.
Dengan infografis dan lain sebagainya.
Ada batasan beda tidak di mana itu?
Letak penghinaan misalnya.
Dan itu adalah sebuah kritik misalnya.
Dalam konteks ini.
Bereaksi atau memberikan.
Ekspresi terkait dengan.
Kasusnya Pak Setia Novanto.
Sebagai ketua DPR yang terjerat.
Ini adalah bentuk kontrol sosial.
Yang kalau dalam.
Kemudian memang bisa dibawa ke pasal 20.
Penting untuk melihat dulu dalam.
Duham dalam deklarasi.
Universal hak asasi manusia dalam.
Dalam konstitusi kita pasal 28.
F, terus kemudian.
sampai undang undang tiga puluh sembilan
Di situ memberikan jaminan.
Kepada masyarakat untuk bisa.
Menyampaikan gagasan, ide.
Melalui saluran apa pun. Salah satunya.
Adalah melalui internet.
Dan memang yang namanya berekspresi.
Itu ada pembatasannya.
Bisa dibatasi karena kesehatan publik.
Karena keamanan dan juga.
Karena ketertiban umum.
Dan juga untuk melindungi hak-hak atau privasi.
Orang lain. Memang itu kita singgung sedikit karena.
Kalau soal laporan terhadap Setia.
Laporan yang dilakukan oleh pihak Setia Novanto.
Ini pihak publik menilai begitu.
Cepat sekali ditangani oleh.
Kepolisian, sementara di sisi lain.
Jika yang terkait adalah.
Setia Novantonya dalam penegak hukum.
Maka ada banyak sekali skala. Pesan Anda.
Seperti apa terakhir, Prof, sebagai penutup?
Bahwa mungkin Setia Novanto.
Sebagai pejabat publik, lalu KPK.
Sebagai penegak hukum juga agar.
Tidak terlalu berlama lama soal.
Saya sebagai orang hukum POM.
Saya sarankan kepada.
Berjiwa kesatria lah.
Persoalan hukum ini.
Taat kepada aturan-aturan.
Yang berlaku, artinya.
KPK, tentu saya kira.
Bagus, lebih elegan.
Beliau menghadapi ini.
Aturan yang berlaku dan beliau datang.
Saya kira lebih bagus. Kalau kita dengar.
Pendapat atau pernyataan dari
Kuasa hukum Setia Novanto yang kita undang beberapa hari.
Lalu di Prime News juga.
Mengatakan bahwa ada tugas.
Kenegaraan. Ini ketika alasan yang pertama ada tugas.
Mana yang lebih prioritas? Apakah
Memang memenuhi tugas negara ini.
Hanya memenuhi panggilan KPK.
Hanya sebagai saksi, masalahnya sebegitu.
Anda setuju tidak pandangan ini? Ya, saya kira.
Ini dua hal.
Yang sama-sama penting.
Keduanya Tidak bisa dikesampingkan ya.
walaupun sebagai saksi itu tidak bisa dikesampingkan ya tidak
Karena ini adalah.
Adalah kewajiban dalam konteks.
Memenuhi kewajiban undang-undang semua.
Satu sisi beliau memang.
Kita tahu sebagai pejabat negara.
Harus memang melaksanakan.
Tugas-tugas kenegaraan. Kita.
Sangat sadar itu memang.
Harus juga dilakukan.
Sepanjang memang ada.
Pembuktian memang beliau adalah.
Menjalankan kegiatan kenegaraan.
Tetapi di sisi lain ya.
Jangan sampai ini terus.
Sebab di sisi lain ini.
Undang-undang juga mengatur.
Kewajiban sebagai seorang.
Saksi itu untuk datang itu juga.
Adalah perintah undang-undang.
Kuat. Tetapi ketika ini.
Menyangkut persoalan proses hukum.
Saya kira lebih diutamakan.
mengikuti itu. Terima kasih Profesor.
Bang Arief Maulana dari LBH Jakarta.
Kami ucapkan terima kasih. Selamat malam.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan.
Segera kembali setelah jeda berikut ini.